Harga bawang putih di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa 4 Februari mencapai Rp46.000 per kilogram.
Sebelumnya harga bawang putih per kilogram hanya Rp20.000 sampai Rp25.000.
Menurut salah seorang pedagang, kenaikan harga terjadi dalam seminggu terakhir.
Saya menjual di hari ini 45, kalau ngambil partai 44, tapi juga ada yang 46.
Seminggu yang lalu masih ada di kisaran sekitar 30, 25.
Jadi memang ini perkembangan naiknya sangat cepat dan dahsyat.
Saya mulai pengambilan harga ngambil aja kemarin tuh sudah ada yang 40, sudah ada yang 45.
Satu yang saya keluhannya dari importir adalah kaitannya kuota yang belum dikeluarin.
Yang kedua, karena stok yang sudah menipis.
Minimnya pasokan akibat turunnya kuota impor bawang putih.
Ditenggarai menjadi penyebabnya.
Saat ini, stok bawang putih di Pasar Induk Kramat Jati hanya 8 ton.
Padahal stok harian normal adalah 30 sampai dengan 40 ton.
Manajer Unit Pasar Besar Induk Kramat Jati Agus Lamun mengatakan,
Pasokan bawang putih masih tergantung pada impor dari Tiongkok. Untuk
Untuk presentasinya ya, untuk presentasinya kalau yang lokal sangat sedikit sekali.
Makanya kita sangat bergantung dengan impor tadi.
Ya, sebagian besar rata-rata dari China.
Cara pengaruh tentu bergantung kepada persepsi kita.
Kita berharap bahwa pengaruh itu harapan kita tidak ada.
Tetapi kan kembali lagi, apakah itu memang betul-betul ada informasi tersebut atau tidak.
Nah, itu kita tidak paham akan hal itu.
Tetapi memang informasi yang beredar ini sangat mempengaruhi kondisi komoditi bawang putih kita yang ada.
Pedagang-pedagang di Pasar Kramat Jati berharap.
Pemerintah turun tangan membuka kembali keran impor bawang putih untuk mengontrol harga di pasaran. Satrio Adi, Nedi Pranedia,